Ya, dan melalui sambungan Skype sudah ada warga negara Indonesia di Jerman, Ari Gomeringer.
Selamat sore waktu Jakarta, Mbak Ari.
Selamat sore Mbak Mevri, halo.
Halo, berarti ini
Baik, dalam kondisi sehat. Mbak Ari, bagaimana kabarnya ini?
Berarti pagi ya di sana ya, beda 6 jam kita.
Beda 6 jam betul. Hari ini sekarang waktu menunjukkan 11.32 pagi.
Baik, Mbak Ari, boleh diceritakan kepada kami nih.
Bagaimana kondisi terkini di sana, terutama pasca penutupan beberapa akses untuk masuk ke Jerman ya.
Seperti apa sebenarnya aturan yang diterapkan di sana?
Iya, baru hari ini pagi tadi pukul 00 di negara bagian Bavaria itu sudah menyatakan lockdown ya.
Jadi negara-negara bagian di Bavaria itu sudah semuanya toko-toko tutup dan segala macam.
Dan sudah mulai dikenakan denda bagi mereka yang keluar rumah gitu.
Untuk umumnya di kota-kota lain itu belum ada kepastian lockdown.
Jadi masih menunggu kabar dari pemerintah.
Gitu. Jadi tapi kondisinya sama seperti kota-kota yang lain juga sepi, restoran juga sudah tutup.
TK, anak-anak sekolah itu sudah 5 minggu diliburkan dari minggu lalu.
Kemudian taman bermain pun juga sudah tutup.
Main berkumpul di tempat bermain.
Jadi seperti itu kondisinya sepi.
Kalau untuk perkantoran seperti apa Mbak Ari?
Apakah kemudian ada kantor-kantor yang sudah menerapkan work from home?
Atau ada juga kantor lain mungkin di sektor jasa yang masih terus memberikan pelayanan mungkin?
Untuk kantor sebagian besar itu sudah melakukan peraturan untuk bekerja di rumah.
Dan beberapa kantor yang tidak bisa bekerja di rumah.
Seperti untuk pelayanan jasa seperti transportasi umum itu tetap dijalankan, tetap masuk seperti biasa gitu.
Baik, kalau untuk pusat perbelanjaan juga masih terus dibuka ya Mbak Arya?
Pusat perbelanjaan sudah ditutup.
Kecuali apotik dan supermarket.
Jadi apotek di seluruh negara bagian sudah ditutup.
Dan supermarket tetap buka dan apotek saja.
Yang lainnya restoran, kebanyakan juga restoran sekarang yang sudah tutup.
Sekarang ada beberapa restoran yang masih membuka restoran.
Tapi tidak boleh orang lain membeli dan duduk di tempat itu.
Dan hanya boleh memesan.
Makan di rumah gitu, atau sekarang dari restoran ini sendiri sudah banyak fasilitas.
Seperti mengantar makanan seperti pizza, apa-apa seperti itu.
Oke, untuk aturan tersebut apakah kemudian ada hukuman yang diberikan apabila melanggar?
Iya, benar sekali, Mbak.
Jadi sekarang ini denda yang kami dengar-dengar itu lebih dari 25.000.
Kalau misalnya ketahuan keluar rumah tanpa
Keperluan yang mendesak gitu.
Jadi lebih dari 25.000 euro atau penjara selama 5 tahun.
Oke baik, berarti hukumannya tegas sekali ya. Hmm.
Kalau kita lihat.
Iya, Mbak Ari, kalau kita lihat dari data ya.
Memang di negara-negara di Eropa ini kan jumlah angka kematiannya juga cukup tinggi.
Terutama di Italia salah satunya.
Tapi kalau Jerman ini dibandingkan dengan negara lainnya,
Di Eropa ini angka kematiannya cukup rendah begitu.
Nah, sepengetahuan Mbak Ari, bagaimana sih sebenarnya cara pemerintah Italia?
Jerman ini untuk kemudian mengendalikan penyebaran dari COVID-19 di negaranya?
Dari negara Jerman sendiri sudah.
Mereka sudah melakukan peraturan itu pokoknya tidak boleh keluar dari rumah.
Bagi negara-negara yang belum.
Bagi negara bagian yang belum.
Yang belum menyatakan lockdown gitu ya.
Dari pertama yang sudah menyatakan lockdown.
Dia dapat sanksi yang besar itu.
Kemudian bagi negara-negara yang masih menunggu.
Kepastian dari pemerintah.
Mereka hanya dihimbau tidak boleh keluar rumah.
Nanti kita lihat bagaimana nanti keputusan lagi pemerintah.
Benar, benar, iya.
Warga negara di sana itu bisa dikatakan cukup patuh ya dengan aturan yang ada.
Atau malah ada juga beberapa spot-spot yang ada di sana masih ramai begitu dengan warga yang berkumpul?
Ada juga, tapi tidak banyak sih gitu.
Sebelumnya seminggu yang lalu itu.
Seluruh kegiatan yang melibatkan lebih dari 1.000 orang.
Festival atau apa gitu sudah ditutup.
Kemudian sekarang berkurang lagi, lebih dari 100 orang ditutup.
Sekarang benar-benar ditutup semua kegiatan festival.
Yang melibatkan banyak orang gitu ya.
Jadi semuanya sudah ditutup.
Mbak Ari, sejauh ini.
Bagaimana sih sebenarnya komunikasi dengan pihak KBRI dan juga warga negara Indonesia lain?
Yang ada juga di Jerman.
Apakah ada beberapa warga negara Indonesia yang sempat cerita mungkin ke Mbak Ari?
Mereka merasakan gejala gejala klinis begitu.
Dan bagaimana sih sebenarnya mekanismenya bagi warga negara Indonesia?
Untuk memeriksakan kesehatan di sana apabila mengalami gejala-gejala.
Sepertinya saya terjangkit nih dengan COVID-19.
Ya, dari kami.
Kumpulan warga negara Indonesia biasanya mendapat email.
Surat berantai dari.
Dari kedutaan.
Dari konsulat gitu ya.
Untuk update dari berita virus corona ini gitu ya.
Jadi kalau misalnya warga negara Indonesia merasa kondisinya tidak baik.
Atau merasa seperti gejala-gejala terkena virus.
Dihimbau untuk langsung segera ke instansi kesehatan setempat.
Kemudian juga melaporkan ke konsulat-konsulat gitu.
Oke, berarti untuk sistemnya nanti.
Apakah ada insurance atau seperti apa tuh, Mbak?
Ya, karena di sini semuanya sudah tercover insurance. Oke.
Jadi semuanya gratis.
Dan dari pemerintah sendiri juga sudah.
Sudah menyiapkan tempat-tempat pemeriksaan gitu ya.
Gratis di rumah sakit di seluruh kota gitu.
Oke baik, terima kasih banyak Mbak Ari sudah bergabung bersama kami. Ya.
Di CNN Indonesia Newsroom.
Jaga terus kesehatan Anda.
Sampai jumpa. Terima kasih, Mbak Ari.